Saudari Elsa telah melakukan pembunuhan yang tidak disengaja.
Dan tidak disertai tindak pidana lain.
Berdasarkan KUHP pasal 3.
Saudari Elsa telah berupaya menghilangkan barang bukti.
Dan melanggar pasal 221 KUHP.
Untung aja Kiki cuma satu mata kuliah.
Jadi Kiki bisa langsung pulang deh.
Tapi emangnya mau sama lo?
Maksud kamu apa komentar di Lovagram aku kayak gitu?
Gak mungkin banget gue cemburu sama lo, tau gak?
Itu cowok pasti lo paksa kan buat foto bareng sama lo.
Gak mungkin lo ada hubungan sama dia.
Iyalah, secara itu cowok tuh keren, cakep.
Emang gue salah?
Kamu manusia bukan sih? Kamu punya hati gak sih?
Ini tuh namanya penghinaan.
Kiki gak mau kenal kamu lagi.
Dan tidak disertai tindak pidana lain berdasarkan KUHP pasal 3.
9. Saudari Elsa telah berupaya menghilangkan barang bukti dan melanggar pasal 221 KUHP ayat 1 butir 2.
Saudari Elsa kabur saat hendak ditangkap sehingga menghalang-halangi proses penyidikan.
Juga melanggar pasal 221 KUHP ayat 1 butir 2.
Pa, dakwaannya Elsa banyak sekali.
Saudari Elsa, apakah Anda sudah mengerti isi dan maksud surat dakwaan yang baru saja dibacakan oleh jaksa penuntut umum?
Apakah Saudara Elsa ada keberatan apa yang telah dibacakan oleh jaksa penuntut umum?
Dan dia juga menghina saya.
Aku
Saya jadi kehilangan akal saat itu. Untuk.
Sidang kami tutup.
Cari kerja di mana lagi ya?
Kakak punya kejutan buat kamu.
Jadi kakak sempat masukin CV kamu ke salah satu perusahaan.
Dan kabar baiknya.
Kamu dipanggil untuk interview.
3 hari lagi dari sekarang.
Masa kakak bercanda sih?
Kayak seneng campur kaget gitu.
Enggak, maksud aku.
Kakak kan biasanya suka ngerjain aku nih. Ini.
Ini beneran kan?
Aku gak dikerjain kan?
Kakak serius gak ngerjain kamu.
Pokoknya doa yang terbaik buat kamu lah.
Ya, harus semangat.
Pokoknya nggak boleh putus asa.
Gak akan ngecewain kakak.
Yang terbaik lah pokoknya.
Kiki kok gak nyampe-nyampe.
Kiki tuh, Ger.
Nggak boleh gitu, Ger.
Ntar daripada lu kualat.
Yaudah, lu mendingan baik-baikin si Kiki.

ya udah cepetan sono

ya udah gue mau tidur
ya udah gue mau tidur
ya udah gue mau tidur

ya udah gue mau tidur
Ya?